Dari Jawa Tengah kita ke Jawa Timur, limbah medis merupakan bahan-bahan yang berbahaya untuk digunakan kembali.
Apalagi bila dijadikan mainan untuk anak-anak, termasuk anak Anda.
Di Kota Mojokerto, limbah medis berupa botol yang masih terdapat label obat digunakan untuk mainan anak-anak.
Para guru Madrasah Ibtidaiyah Nurul Huda, Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto,
Menemukan botol bekas limbah medis yang dijual beberapa pedagang mainan di sekitar sekolah.
Botol-botol bekas limbah medis ini kemudian dijadikan mainan untuk anak-anak berupa kutek pewarna kuku.
Dari luar bentuknya tampak seperti botol biasa, namun setelah dibuka label luarnya, terlihatlah label aslinya.
Yaitu obat suntik untuk KB pencegah kehamilan.
Kutek memang sering digunakan oleh para siswa perempuan, terutama untuk mewarnai kuku jari tangan dan kaki.
Sejumlah siswa mengaku sering membeli dan menggunakan kutek tersebut.
Mereka tidak tahu jika botol kutek tersebut.
Adalah bekas limbah medis.
Pedagang mendapatkan barang tersebut dari pengepul di Jombang.
Pak tahu nggak Pak itu kalau botolnya botol bekas medis itu Pak?
nggak tahu ya
Sekolah kemudian melaporkan temuan.
Ini ke Dinas Kesehatan Kota Mojokerto.
Jadi kami akan melakukan penelusuran.
Tentu karena wilayah ranah wilayah ini bukan di Kota Mojokerto produksinya.
Kami akan melakukan koordinasi vertikal.
Kira-kira dari produsen-produsen atau yang berwenang terkait dengan distribusi ini.
Limbah medis ini dinilai sangat berbahaya untuk anak-anak.
Terlebih kemasannya rentan digigit oleh anak-anak saat membukanya.
Sehingga dikhawatirkan dapat menularkan penyakit jika.
Agung Wibowo, Mojokerto.